Kepanikan warga terjadi saat angin puting beliung menerjang permukiman di Desa Padalong,
Alau, Kecamatan Dua Pitue, Sidrap, Sulawesi Selatan, Kamis sore.
Sejumlah atap rumah tampak berterbangan diempas angin disertai hujan deras dan hujan es.
Akibatnya, lebih dari 20 rumah rusak.
Sesaat sebelum peristiwa itu terjadi.
Warga mengaku sempat melihat kumpulan awan cumulonimbus yang menghiasi langit.
Saat itu muncullah pusaran angin puting beliung dari arah barat desa.
Suasana di atas.
Di atas langit adalah gelap.
Sehingga pada saat gelapnya itu.
Datanglah betul-betul bahwa mau apa ini terjadi ini.
Sehingga dilihat oleh masyarakat.
Hingga Kamis petang, pihak desa masih mendata rumah yang terkena dampak musibah itu.
Kini para korban sangat membutuhkan bantuan, terutama terpal yang digunakan sebagai atap darurat.